Pilkada DKI, ya banyak cara yang dilakukan pasangan calon gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta.
Untuk menarik perhatian para pemilih.
Apalagi 28 Oktober hari ini menjadi waktu yang ditunggu-tunggu karena hari pertama masa kampanye.
Salah satunya adalah dengan menyiapkan pakaian khusus yang bisa menjadi ciri khas setiap pasangan calon.
Lalu apa makna di balik gaya busana yang berbeda-beda ini? Kita simak bersama.
Bukan hanya sekedar sebagai pembeda.
Seragam yang dipilih pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Juga memiliki filosofi dan makna tersendiri.
Keduanya memilih seragam batik berwarna biru dengan corak batik Betawi.
Ketika hadir di acara pengundian nomor urut pasangan.
Agus mengaku memilih batik tersebut karena dirinya mencintai batik.
Dan mempunyai keinginan besar untuk mempopulerkan batik khas Betawi.
Berbeda halnya dengan pasangan calon Basuki Cahayapurnama dan Jarot.
Keduanya memilih mengenakan seragam baju merah kotak-kotak.
Seperti yang dikenakan oleh Presiden Joko Widodo.
Saat berkampanye Pilkada DKI Jakarta dan juga kampanye Pilpres 2014.
Menurut Ahok, seragam kotak-kotak itu adalah cerminan.
Bahwa dirinya ingin melanjutkan mimpi Jokowi untuk Jakarta.
Sementara pasangan Anies Baswedan Sandiaga Uno memilih kemeja putih yang simple.
Keduanya mengaku hanya akan menambahkan elemen lambang salam lima jari.
Jargon kampanye mereka pada kemeja yang mereka pakai.
Seragam simpel berwarna putih ini mirip dengan seragam.
Yang dikenakan oleh pasangan Prabowo Hatta pada Pilpres 2014 lalu.
Apa pun seragam yang mereka kenakan.
Semoga setiap calon bisa mewujudkan kampanye yang positif dan damai.
Untuk Jakarta yang lebih baik.
Rama Aditya Dharma, CNN Indonesia.